Kita beralih ke berita wisata.
Kabupaten Trenggalek dikenal dengan wisata pantainya yang menarik dan eksotik.
Namun jika Anda bosan dengan wisata pantai yang itu-itu saja,
Ada alternatif wisata lain yang menarik untuk dikunjungi.
Namanya Rumah Apung Rembeng Raya.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Untuk menikmati wisata rumah apung Rembeng Raya.
Wisatawan dapat mengaksesnya dengan naik kapal wisata dari pasir Pantai Putih.
Pantai Simbaronce ataupun Pantai Bangkongan.
Setelah menempuh perjalanan selama 10 menit,
Anda langsung disuguhkan pemandangan rumah apung yang unik.
Lengkap dengan kolam renang serta keramba budidaya ikan kerapu.
Berada di rumah apung, pengunjung dapat menikmati pemandangan eksotis.
Gugusan pegunungan dan perbukitan dari tengah laut.
Sensasi dirasakan wisatawan jauh lebih menantang jika dibandingkan dengan berwisata di pantai.
Di lokasi yang berada di Desa Tasikmadu, Kecamatan Watulimo ini,
Pengunjung dapat bersantai sambil menikmati aneka sajian khas wisata pesisir.
Mulai dari ikan bakar, es kelapa muda, ataupun sekedar menikmati secangkir kopi panas.
Namun yang membuat wisatawan akan terpacu adrenalinnya adalah berenang sepuasnya di kolam khusus yang telah disediakan.
Tidak hanya itu, wisatawan juga dapat menikmati indahnya terumbu karang di sekitar rumah apung.
dengan cara snorkeling ataupun menaiki perahu kanu. Berapa sih, Mas?
Untuk satu orang naik ke rumah apung 10.000 dalam waktu 1 jam.
Kemudian untuk sewa life jacket plus snorkel lengkap 1 jam 10.000.
Untuk sewa kano itu 1 jam 20.000.
Tidak hanya itu, rumah apung ini juga menyediakan fasilitas menginap.
Meskipun berada di tengah laut, tetapi wisatawan tidak perlu khawatir dengan keamanannya.
Karena rumah apung ini berada di kawasan teluk dengan gelombang laut yang rendah.
Selain itu, wisatawan juga mendapatkan pengawasan langsung dari kelompok pengawas masyarakat.
Meskipun tergolong baru, namun dengan sensasi serasa memiliki pulau sendiri yang jauh dari
Hiruk pikuk perkotaan, tempat wisata rumah apung ini mampu memikat warga luar kota.
Kalau biasanya kita bisa menikmati wisata lewat di pinggiran aja, kita bisa lewat menikmati ini di tengahnya.
Gimana rasanya kalau di rumah apung kayak gini?
Banyak banget sensasinya pokoknya.
Untuk bisa menikmati wisata rumah apung, wisatawan tidak perlu khawatir dengan biaya yang dikeluarkan.
Karena pihak pengelola mematok tarif yang cukup bersahabat dan dijamin tidak akan membuat kantong jebol.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.